Menteri Perhubungan Ignatius Jonan meminta maaf terkait adanya korban jiwa selama mudik Lebaran 2016.
Baik karena kecelakaan lalu lintas maupun hal yang lain, termasuk kemacetan di pintu keluar jalan tol Brebes Timur, Jawa Tengah.
Menhub mengatakan puncak kemacetan arus mudik di ruas tol Brebes Tegal akan menjadi bahan introspeksi dan evaluasi semua pihak.
Yang terlibat dalam pelaksanaan angkutan Lebaran tahun depan.
Jadi ternyata pernyataan bahwa ada sakit yang memang diderita para korban tersebut sudah direvisi dengan pernyataan baru dari menteri ini.
Menurut catatan Kementerian Perhubungan, pada arus mudik tahun ini ada peningkatan jumlah pemudik sebesar 4,3% menjadi lebih dari 18 juta orang.
Dalam kesempatan yang sama, Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono menyatakan
Inti kemacetan panjang di pintu jalan tol Brebes Timur berasal dari jalan di luar tol yang cenderung lebih sempit.
Kami menyadari masih banyak kekurangan serta sejumlah persoalan dalam pelaksanaan di lapangan.
Khususnya untuk moda yang berbasis jalan raya.
Yaitu misalnya kemacetan lalu lintas pada waktu puncak arus mudik di ruas Brebes Tegal.
Juga adanya saudara kita yang meninggal baik karena kecelakaan.
Lintas ataupun sebab lain selama pelaksanaan angkutan Lebaran menjadi bahan introspeksi dan evaluasi.
Bagi semua pihak yang terlibat dalam pelaksanaan angkutan Lebaran.